Tri Aryani, peserta America's Got Talent asal Indonesia, mendapat Golden Buzzer.
Salah satu juri, Simon Cowell.
Ini adalah Golden Buzzer pertama yang telah diraih peserta asal Indonesia.
Videonya masih trending dan juga menjadi nomor satu di YouTube.
Dan sangat berbangga sekali kami hari ini bersama kami di studio sudah hadir.
Putri Ariani, selamat siang. Apa kabar, Putri?
Siang, baik.
Masih capek atau bagaimana?
Happy ya hari ini tapi ya. Terima kasih sudah datang di studio kami, Putri.
Putri, kamu tahu nggak saya juga penyanyi?
Nyanyi kamar mandi, tapi kalau Putri penyanyi yang berbakat tentunya Putri.
Putri, kalau sejauh ini seperti apa perasaannya?
Alhamdulillah perasaannya luar biasa sekali.
Sangat senang dan aduh, Putri udah speechless banget, gak bisa bilang apa-apa selain.
Alhamdulillah ini luar biasa buat Putri.
Pencapaian yang luar biasa tentunya pemirsa di rumah.
Dan juga penonton sangat berbangga.
Saya juga merinding nonton YouTube tayangan ulangnya di YouTube, Putri.
Putri, kalau kita kembali membahas soal Golden Buzzer.
Mungkin sebagian pemirsa di rumah nggak ngerti nih Putri, apa itu golden buzzer?
Jadi di America's Got Talent itu, kalau misalnya dia di audisi yang sudah sama judges,
Kalau misalnya cuma dapat four yeses, itu dia belum masuk live show.
Jadi dia masih ada tahap eliminasi lagi untuk live show.
Tapi kalau Golden Buzzer, dia udah ada privilege untuk masuk ke live show yang di Hollywood.
Tentu banyak yang penasaran ingin seperti Putri. Awal mulanya seperti apa sih suka musik?
Dari umur 2 tahun.
Ya udah suka nyanyi, tapi mulai serius itu mulai nyanyi beneran di umur 8.
Juga main alat musik flute ya?
Ya, di sekolah.
Itu belajarnya sama siapa?
Kalau flute itu belajar di sekolah, di SMA.
Kalau piano sama nyanyi itu belajar sendiri, otodidak.
Dan juga apa ya, saya juga merinding ketika Putri menyanyikan lagu ciptaan sendiri. Itu nulisnya bagaimana?
Inspirasi dari mana dapatnya tuh?
Dulu jadi waktu nulis Loneliness itu sebenarnya waktu Putri ngerasa bersalah sama diri sendiri.
Jadi Putri sempat ngedown sedikit karena Putri pernah di underestimate dan segala macam.
Tapi Putri mau buktikan sama mereka semuanya.
Dan Putri bisa.
Jadi Putri bagaimana caranya biar Putri bisa menerima itu semua?
Ya, jadi loneliness itu lebih ke accepting.
Masih ada yang ditulis?
Kalau nulis lagu sebenarnya udah banyak, Putri.
Udah banyak ya.
Dan kita tunggu loh karya-karyanya untuk dipublikasikan ke kami dan juga pemirsa di rumah ingin tahu.
Udah satu album sebenarnya.
Udah satu album.
Wow, luar biasa.
Putri, ini kan.
Terlepas dari kesuksesan Putri ada di balik orang-orang yang apa.
Yang mensupport Putri sampai dengan detik ini.
Ada ayah di belakang itu.
Ada ibu juga.
Guru musik begitu ya.
Itu awal mulanya bapak dan ibu ngasih support seperti apa?
Bahkan sejak Putri lahir.
Jadi mama papa itu bukan cuma Putri, tapi ke adik-adik Putri juga mama papa itu selalu memberikan anak-anaknya yang terbaik.
Dan mama papa itu nggak pernah.
Mengatur anaknya harus ke sini atau harus ke sana.
Mama papa itu membebaskan anak-anaknya untuk sesuai passion.
Passionnya di musik, di seni.
Misalnya Putri di seni.
Itu mama papa, ya udah kamu di seni oke gitu.
Mama papa kasih support full.
Ada support yang diberikan.
Artinya parenting yang diberikan jalan begitu ya, sangat baik di keluarga Putri.
Mama papa itu memosisikan diri sebagai sahabat.
Sangat dekat tentunya ya.
Putri, apa sih yang nggak bisa dilupain sampai sekarang?
Dari perjalanan Putri sejak lahir katanya suka musik.
Sejak lahir sudah nulis juga lagu ya.
Dari lahir nggak nulis dong?
Tapi suka musik sejak kecil gitu ya?
Bisa diceritakan ke kami bagaimana itu bisa membuat Putri akhirnya memilih musik sebagai hobi dan juga sebagai apa ya, sekolah tentunya sampai sekarang.
Sekolah menengah ya.
Musik itu kalau buat Putri, music is like talk to me. Musik itu seperti berbicara sama Putri.
Jadi when I realized that music is talking, waktu Putri menyadari musik itu berbicara, waktu Putri menyadari bahwa musik itu adalah wadah yang tepat untuk Putri mengekspresikan diri.
Karena musik itu paling mengerti Putri.
Putri ngerasa kayak waktu Putri lagi senang, Putri lagi sedih, musik itu yang paling mengerti dan Putri rasa bahwa music is a part of my
Life. Part of your life, Putri.
Itu yang menjadi ciptaannya Putri.
Bisa mungkin diberikan ke kami bagaimana itu menulis loneliness, kemudian tadi sudah sempat disinggung ya soal loneliness ini.
Tapi mungkin bisa dijabarkan kembali.
Iya, jadi Putri nulis Itu 2 tahun yang lalu. lagu itu?
Tahun yang lalu.
Dan alhamdulillah sekarang baru rame.
Baru rame dan juga dinyanyikan di ajang America's Got Talent.
Itu Simon Cowell bagaimana?
Responnya ketika Putri menyanyikan itu dan juga juri lainnya?
Mereka awalnya nggak tahu kalau itu lagu Putri.
Maksudnya mereka kira itu Putri ngambil lagu orang.
Tuh mereka langsung oh wow gitu.
Putri juga seneng banget, nggak nyangka alhamdulillah respon mereka sepositif itu.
Nah, kalau berbicara soal syairnya kan pasti maknanya dalam dong.
Putri, bisa mungkin dikasih gambaran kami maknanya apa sih?
Seperti yang udah Putri bilang tadi.
Loneliness itu tentang penerimaan.
Bagaimana kita bisa menerima kesalahan, bagaimana kita bisa bilang "I was wrong" sama diri kita sendiri.
Karena jujur menerima kesalahan diri sendiri itu lebih sulit.
Karena kita kadang maunya tuh pengen selalu benar gitu, padahal nggak selalu begitu.
Artinya ada makna yang tersirat.
Dalam banget ya di situ di lagu itu.
Mungkin setelah loneliness apa lagi?
Yang mungkin.
Juga maknanya terlalu dalam menjadi experience life, Putri.
Banyak lagu yang jadi cerita Putri itu banyak.
Kita juga singgung soal sekolah, Putri.
Tentunya banyak yang mendukung, teman-teman juga mendukung.
Kalau guru musik sejauh ini supportnya seperti apa?
Bukan cuma guru-guru musik, kepala sekolah, guru-guru mata pelajaran yang umum, yang non musik.
Karena Putri meskipun sekarang Putri nggak sekolah, tapi Putri tetap sekolah via daring.
Ini sekarang lagi ujian kenaikan kelas untuk kelas 3 itu daring.
Dan Putri, informasinya juga ketemu sama menteri ya?
Nadiem, kemudian Pak Sandi.
Itu bagaimana ceritanya?
Apa yang disampaikan beliau ke Putri?
Beliau-beliau semua mengapresiasi Putri.
Dan mengucapkan selamat.
Yang jelas beliau itu mendoakan yang terbaik untuk Putri.
Dan Putri sangat bersyukur sekali.
Publik tentu juga tahu, pemirsa di rumah ingin tahu nih Putri.
Apa nih persiapan yang dilakukan?
Kapan finalnya nanti?
Masih jauh.
Persiapannya ya pasti latihan, tapi Putri nggak mau spill lah itu biar penasaran.
Spill dikit lah.
Biar penasaran, biar pada nonton.
Daripada nonton.
Sejauh mana sih persiapan untuk sehari-harinya?
Mungkin di rumah.
Lakuin apa aja tuh persiapan?
Latihan yang pasti, meningkatkan skill bahasa Inggris juga, ya banyak.
Penyanyi favorit siapa nih?
kami yang tahu nih
Lumayan suka K-pop juga, suka Jungkook.
Dari tanah air siapa?
Suka lagu-lagunya Rossa ya, Teh Ocha.
Putri, kalau seperti yang Putri katakan tadi,
Mengidolakan dari penyanyi luar ya.
Kenapa mengidolakan mereka?
Karena mereka diva.
Ada yang diambil nggak pembelajaran dari divanya mereka itu?
Mereka selalu bisa membuat lagu-lagu itu everlasting.
itu yang putri
Itu yang Putri pelajari.
Ya, dan Putri mau seperti mereka juga.
Semoga Putri akan melanjutkan karir tersebut.
Kami ingin Putri sedikit menyumbangkan suara emasnya di show Miss Hour hari ini.
Lagu ciptaan Putri.
Luar biasa.
Pesan terakhir untuk anak-anak muda Indonesia yang nonton acara ini.
Biar semakin semangat kayak Putri.
Putri cuma mau bilang.
Jangan pernah takut untuk bermimpi dan meraihnya.
Percayalah bahwa mimpi itu akan menjadi nyata.
Dan Putri juga nggak lupa untuk bilang terima kasih kepada seluruh masyarakat Indonesia yang telah mensupport Putri.
Putri masih tetap butuh support dari semuanya karena ini baru awal.
Terima kasih Putri sudah membanggakan Indonesia.
Tentu tidak lupa pemirsa di rumah, seluruh masyarakat Indonesia mendoakan Putri.
Di mana pun Putri berada, termasuk keluarga Putri.
Semoga nanti live show-nya berjalan baik sampai dengan final.
Putri Ariani. Terima kasih untuk kedatangannya di studio kami di CNN Indonesia.
Terima kasih untuk kehadiran juga Bapak Ibu di studio kami.
Dan bincang-bincang saya tadi bersama Putri Ariani.
Peraih dari Golden Buzzer America's Got Talent.
Dari Amerika sudah datang di CNN Indonesia.
Dan kita harapkan memang nanti di live show Putri akan sukses ya.
Show-nya dan juga sampai ke final.